Untuk mengetahui informasi terkini terkait dengan pengangkatan badan kapal dan juga evakuasi jenazah awak KRI Nanggala 402.
Kami akan bergabung dengan jurnalis Transmedia Dacovi Zamani di Banyuwangi, Jawa Timur.
Selamat malam, Cofi, dari pantauan Anda hingga malam hari ini seperti apa upaya evakuasi KRI Nanggala 402?
Selamat malam, Reinhard.
Saat ini kami berada di Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi, Jawa Timur, di mana
Di mana di belakang kami terdapat KRI Igusti Ngurah Rai yang baru sandar sore tadi.
KRI Igusti Ngurah Rai ini habis melakukan operasi SAR dan melakukan bekal ulang.
Serta mengisi bahan bakar minyak di Pelabuhan Tanjung Wangi.
Pantauan kami di lapangan saat ini situasi di
Di Pelabuhan Tanjung Wangi sendiri terlihat ada beberapa personil dari penyelam intai amfibi Pasmar 2 Surabaya.
Yang bersiaga di pelabuhan.
Sementara itu untuk kapal lainnya yang saat ini melakukan operasi SAR.
Itu ada 6 kapal perang milik Angkatan Laut.
Di mana enam kapal tersebut.
Yakni kapal I Gusti Ngurah Rai, kemudian KRI Pulau Rengat, KRI Soputan, KRI Rigel, dan KRI Bontang.
Serta KRI Dr. Suharto.
Selain kapal perang milik Angkatan Laut, juga ada dua kapal luar negeri.
Yakni MV Swift Rescue dari Singapura dan juga MV Megabakti dari Malaysia.
Seluruh kapal yang terlibat dalam.
Operasi SAR pencarian kapal selam KRI Nanggala 402 di perairan utara Selat Bali.
Tepatnya di 40 km utara Pelabuhan Celukan Bawang Buleleng Bali ini.
Hingga malam ini masih terus dilakukan.
Sementara itu, untuk menghormati 53 awak kru kapal yang dinyatakan gugur dalam insiden ini.
Seluruh kapal perang.
Yang melakukan operasi SAR.
Mengibarkan bendera setengah tiang di atas kapal KRI.
Cofi, kemudian soal identifikasi ya.
Ini kan proses evakuasi masih terus dilakukan.
Apakah kemudian sudah ada persiapan berkaitan dengan posko identifikasi jenazah KRI Nanggala 402?
Untuk proses identifikasi hingga malam ini.
Masih belum didirikan di pelabuhan.
Kemarin kita mencoba mendatangi salah satu korban keluarga awak kru KRI Nanggala 402 yang ada di Banyuwangi.
Yakni Serda Ede Pandu Yuda Kusuma.
Menjelaskan bahwa hingga sampai saat ini orang tua dari awak kru kapal yang ada di Banyuwangi masih belum dimintai tes DNA ataupun yang lain sebagainya.
Seperti itu, Renat. Baik, terima kasih Cofi Zamani untuk informasi Anda dari Banyuwangi, Jawa Timur.